Vonis dibacakan oleh majelis hakim yang dipimpin Muhammad Damis.
Juliari divonis bersalah dan dihukum 12 tahun penjara.
Denda 500 juta subsidiar 6 bulan kurungan.
Vonis ini lebih berat dari tuntutan jaksa sebelumnya, yakni 11 tahun penjara.
Hakim menilai perbuatan Juliari tidak mendukung upaya pemerintah dalam memberantas korupsi.
Selain itu, tindakan ini dilakukan saat bencana COVID-19 melanda Indonesia.
Menjatuhkan pidana oleh karenanya terhadap terdakwa dengan pidana penjara selama 12 tahun.
Dan pidana denda sejumlah 500 juta rupiah dengan ketentuan apabila denda tersebut tidak dibayar.
Diganti dengan pidana kurungan selama 6 bulan.
Sebelumnya, Indonesia Corruption Watch memprediksi kerugian negara yang diakibatkan kasus ini.
Sebesar 2 triliun rupiah.
Sebagai komparasi, dengan nominal itu Anda bisa membeli lebih dari 13,3 juta karung beras 10 kg.
Subsidi upah pekerja sebanyak 3,3 juta orang.
Atau 1 juta unit laptop untuk anak-anak Indonesia bersekolah.
Perjalanan kasus korupsi bansos COVID-19 oleh mantan Menteri Sosial Juliari Batubara ini.
Dimulai tahun 2020.
Anggaran proyek ini mencapai 5,9 triliun rupiah.
Juliari saat itu menugaskan Matius Joko Santoso dan Adi Wahyono menyetor potongan Rp10.000 per paket bansos.
Desember 2020, KPK menangkap pria yang juga merupakan kader Partai PDI Perjuangan.
Setelah melewati rangkaian pemeriksaan oleh penyidik KPK,
Sidang perdana Juliari Batubara digelar 21 April 2020.
Juli, Juliari dituntut oleh penuntut umum 11 tahun penjara.
Dan dalam sidang pembelaan 9 Agustus lalu, Julia.
Ia merasa tidak bersalah dalam kasus ini.
Namun permintaannya dipatahkan dalam sidang vonis.
Selain itu, hak politik Juliari Batubara juga dicabut selama 4 tahun.
Sementara Juliari dan kuasa hukumnya juga mengaku akan pikir-pikir untuk menentukan langkah hukum selanjutnya. Tim Liputan CNN Indonesia.